Nah, habis pulang kerja kurang pas rasanya kalau kita belum isi perut, apalagi lapar, capek gitu kan.
Nah, sekarang saya berada di Jalan Raya Lenteng Agung, tepatnya di Sambal Bunik yang menjual 4 jenis sambal.
Penasaran? Saya juga langsung mau coba. Let's go.
Rumah makan prasmanan ini lokasinya tak jauh dari stasiun Lenteng Agung.
Sesuai namanya, sambal buni ini terkenal dengan empat sambal andalannya.
Salah satunya ada sambal rampai yang menjadi favorit para pengunjung.
Nah, karena prasmanan, pengunjung bisa mengambil nasi, sayur, dan sambal sepuasnya.
Sambal rampai di kedai ini teksturnya tidak halus seperti sambal pada umumnya, namun rasanya juara.
Kita coba ngulek, jadi nggak cuma makan, kita juga harus ngulek juga.
Oh, saya masukin aja.
Satu gelas ini? Ya.
Nah, ini kita masukin.
Tak lama setelah membuat sambal dan memesan lauk, pesanan saya pun tiba di meja.
Kapan lagi bisa makan sepuasnya tanpa takut masalah harga.
Ya, karena harga menu di kedai ini.
Relatif terjangkau mulai dari Rp4.000 hingga Rp30.000.
Harganya terjangkau, terus dekat rumah, lalu rasanya enak karena bumbunya sampai meresap ke dalam.
Anak-anak juga di rumah suka.
Dan di sini disediakan juga yang box, jadi bisa dimasukin kulkas untuk digoreng nanti pagi gitu.
Nah, bagi Anda yang penasaran dengan sensasi pedas sambal di rumah makan prasmanan Sambal Buni,
Anda bisa berkunjung mulai jam 4 sore.
Hingga jam 11 malam.
Pemirsa Ragam Kuliner, tadi saya sudah makan di lokasi pertama dan saya masih lapar nih.
Dan di Kelapa Gading saya sudah menemukan satu restoran lalapan.
langsung ke ceker teksik let's go

Nah, kalau yang satu ini ada warung makan prasmanan yang punya satu menu khas, yaitu ceker tanpa tulang.
Makan di tempat ini pun Anda dipersilahkan bebas mengambil lalapan, sambal, dan juga isi ulang minuman.

Warung makan yang buka dari jam 9 malam ini akan tutup sampai seluruh menunya habis terjual.
Ini kita bisa ambil sendiri bebas. Di sini ada sate usus, aku ambil satu.
Satu, ada ati juga, saya ambil satu, ada ampela.
Nah, terus di sini ada kulit.
Dan yang spesial di sini yaitu adalah ceker tanpa tulang.
Setelah mengantre dan mendapat nomor, beberapa lauk yang sudah saya ambil akan digoreng.
Wah, iya. Nah, terima kasih Mas ya. Ya.
Nah, jadi pesanan saya sudah digoreng, tidak nyampe 10 menit, langsung aja kita cobain.
Dan sini sudah ada 3 sambal yang berbeda dan ini juga satu tambahan sambal lagi.
Langsung aja kita coba. Yang pertama adalah andalan di sini ceker tanpa tulang.
Seluruh lalapan di warung makan ini disuguhkan dalam kondisi segar.
Sehingga semakin
Nikmat sebagai pelengkap santap malam.
Konsepnya sih sama kayak pecel lele, cuma kasih kita nama lalapan.
Nah, show-nya ini lalapan. Kita tonjolin kelalapannya.
Soalnya semua free.
Sambalnya endul banget.
Nah, di era yang serba digital seperti sekarang, promosi melalui media sosial pun dipilih menjadi strategi.
Untuk menggait banyak pengunjung.
Terbukti kedai ini ramai dikunjungi terutama kaum milenial.
Tim Liputan CNN Indonesia.